Pernahkah Anda merasakan nyeri pada sendi-sendi atau tangan terasa kaku dan sulit dikepal di pagi hari?
Hal ini yang juga dialami Sarah. Wanita berusia 42 tahun ini didiagnosis asam urat sejak usianya 35 tahun.
Badannya nggak enak ya, linu-linu, tangan juga pada kaku, dengkul.
Kalau habis duduk bangun sakit gitu.
Kok ini kenapa ya udah minum obat gitu.
Kok masih gini? Akhirnya cek lab, ternyata ada asam uratnya.
Sarah mengakui memang ia tidak menjalani pola hidup yang baik.
Ia tidak berolahraga dan juga tidak mengontrol jenis makanan yang dikonsumsi.
Namun pertanyaannya, apakah asam urat dan rematik sama?
Orang awam taunya asam urat.
Nah, itu kalau artritis gout adalah peradangan sendi yang
Diakibatkan oleh penumpukan kristal asam urat di dalam sendi.
Sehingga dia mengakibatkan peradangan.
Tapi kalau penyakit rematik adalah kumpulan penyakit yang melibatkan struktur muskuloskeletal ya.
Rematik tidak hanya menyerang sendi, tetapi otot dan juga tulang.
Kumpulan penyakit rematik bisa lebih dari 50.
Mulai dari asam urat itu sendiri, lupus atau autoimun yang biasa diderita wanita muda,
Artritis atau peradangan sendi yang banyak diderita lansia hingga infeksi artritis.
Penyebab rematik berbeda-beda tergantung pada jenisnya.
Sementara untuk asam urat bisa disebabkan oleh genetik dan juga pola konsumsi makanan atau minuman yang mengandung purin tinggi.
Sehingga kadar asam urat meningkat di dalam sendi dan menyebabkan peradangan.
Maka disarankan untuk menghindari minuman beralkohol, rokok, kurangi konsumsi minuman yang manis-manis.
Dan daging sapi atau kambing secara berlebihan. Sedang.
Yang banyak mengandung serat dan susu rendah lemak. Tentu dengan penyebab yang berbeda-beda, maka penanganannya pun berbeda. Untuk yang memiliki penyakit